Inilah yang dilakukan petugas Satuan Polisi Pamong Praja bersama Badan Narkotika Nasional Kabupaten Tuban.
Saat menggelar razia Selasa malam.
Petugas sempat terlibat kucing-kucingan dengan pasangan mesum.
Mereka berusaha menghindari pemeriksaan dengan mengunci kamar dari dalam karena takut.
Dengan berbagai cara, petugas berusaha membujuk mereka keluar kamar.
Setelah cukup lama mengunci diri, pasangan mesum ini akhirnya menyerah.
Dalam razia ini, petugas berhasil menjaring 7 pasangan mesum.
Mereka selanjutnya diamankan ke kantor Satpol PP guna dilakukan pendataan dan pembinaan.
Malam hari ini kita dapat 7 pasangan yang bukan buat suami istri dari beberapa hotel.
Terus selanjutnya yang tertangkap ini gimana?
Nanti akan kita berikan pembinaan.
Selain memeriksa
Identitas, petugas juga melakukan tes urin para penghuni kamar.